Perayaan pelantikan Gubernur DKI Jakarta periode 2017 sampai dengan 2022 pada 16 Oktober 2017 merupakan momen penting bagi warga ibu kota.
Sekitar 3.000 warga berkumpul di depan balai kota untuk menyambut kedatangan gubernur dan wakil gubernur baru tersebut.
Kali ini CNN Indonesia berkesempatan untuk menyaksikan acara ini menggunakan kamera 360.
Apa yang akan Anda saksikan merupakan hasil kamera 360. Anda dapat menentukan point of view pada video ini.
Selain mempersiapkan alat dan dekorasi, di bagian belakang tampak jajaran tenda makanan sudah disiapkan untuk melayani hadirin.
Teknologi kamera 360 menawarkan pengalaman menonton video dengan angle penglihatan.
Sensasi berdesakan dan menunggu datangnya gubernur dan wakil gubernur akan terasa oleh Anda walau menonton dari tempat lain.
Sebentar lagi rombongan gubernur dan wakil gubernur akan segera datang.
Awak media dan masyarakat ikut berkerumun untuk mengabadikan gambar, sehingga aksi saling dorong tak terhindarkan.
Meski demikian, rombongan gubernur dan wakil gubernur dapat dengan lancar memasuki gedung Balai Agung.
Setelah memasuki Balai Agung,
Gubernur langsung melakukan serah terima jabatan.
Para duta besar, penjabat, dan tokoh masyarakat turut hadir memenuhi ruangan ini.
Acara pelantikan gubernur dan wakil gubernur DKI yang baru merupakan pesta rakyat yang digelar di halaman Balai Kota.
Kini sedang berlangsung pidato pertama Gubernur DKI di depan sekitar 3.000 warga yang hadir.
Hal yang perlu diingat, baterai kamera 360 hanya dapat bertahan sekitar 1 jam.
Dan membutuhkan waktu minimal 2,5 jam untuk pengisian ulang.
Trevi Pradipta, Jakarta.